Bu, Ibu, Ibu kenapa, Bu? Bu, ini Nisa, Bu. Bu, Ibu saya kenapa?
Nggak tahu ya, tadi sih habis telepon. Tapi terus tiba-tiba jadi begini.
Bu, Ibu ini Nisa, Bu. Tolong jaga ibu saya sebentar ya. Saya telepon.
Eh, baru pulang.
Tante ke mana, Om?
Dia belum pulang. Katanya sih mau ke tempat arisan dulu.
Gak tahu. Memangnya ada apa?
Begini, Om. Pulang dari kantor tadi Nisa sempat ke
Tempat ibu sebentar.
Walau ibu tidak mengaku, tapi Nisa bisa tahu kalau ibu sedang sakit.
Sudah kamu bawa ke dokter?
Sudah, cuma flu saja kok.
Cuma begini, Om. Kemarin Tante sempat bilang dengan Nisa.
Tentang niat Tante untuk mengajak Ibu tinggal di rumah.
Jadi kamu sudah bilang?
Bagaimana? Ibumu mau?
Itu dia masalahnya, Om. Sepertinya Ibu kurang setuju untuk tinggal di tempat ini.
Walaupun Nisa sudah membujuknya.
Ya, ya sudah. Kalau ibumu nggak mau ya nggak apa-apa.
Yang penting kamu sudah menyampaikan niat baik dari tantemu, ya toh?
Tapi Om, barangkali kalau Om atau kita bersama-sama membujuk ibu, mungkin.
Begini Anissa, Om itu tidak begitu kenal dengan ibumu.
Tapi sepintas, Om bisa lihat watak dari ibumu.
Dia itu keras dalam pendirian.
Lagi pula dia sudah janji nggak mau kemari.
Nah, Om kan harus pegang janji itu. Iya kan?
Bagaimana? Kamu ngerti?
Nisa bisa ngerti, Om.
Nisa ke dalam dulu deh, Om.
Aku datang ya.
Dengan siapa kamu datang, Man? Dengan Nisa?
Nisa bilang kamu sedang sakit.
Tidak, aku nggak sakit. Aku sehat kok. Benar.
Aku antar kamu ke dokter ya. Atau kamu yang.
Aku tahu apa yang akan kamu ucapkan.
Aku tidak bisa tinggal bersama kalian.
Aku tidak sanggup.
Aku yakin kamu juga begitu.
Jangan kita paksakan keinginan kita.
Kalau kita sudah merasa tidak sanggup.
Tapi Nisa dan istriku selalu memaksaku, Yanti.
Mereka kan tidak tahu yang sebenarnya.
Dan aku tidak bisa membayangkan.
Kalau mereka sampai tahu hal yang sebenarnya.
Bagaimana kalau kita berdua berjanji?
Untuk tidak membuka rahasia ini.
Apa pun yang terjadi.
Toh cuma kita berdua yang tahu.
Persoalannya tidak sesederhana itu, Man.
Tapi persoalan kita.
Apakah kamu sanggup menipu perasaanmu sendiri?
Aku sudah sangat berterima kasih.
Kamu telah mengurus Nisa.
Aku juga tersiksa di rumahku.
Pikiranku terus saja kemari.
Kamu harus bisa seperti aku.
Sekarang kamu sudah mendapat Nisa.
Lengkap sudah hidupmu.
Atau begini, Yan.
Aku carikan kamu rumah.
Dekat rumahku.
Aku yang akan membiayai semuanya.
Kamu cuma berhak membiayai Nisa.
Tapi tidak diriku.
Ada orang lain yang lebih dituntut tanggung jawabnya.
Tapi mana dia?
Sudah berapa lama Nisa di rumahku?
Sudah berapa puluh kali aku datang ke sini.
Tapi mana dia?
Jangan-jangan kamu memang tidak pernah bersuami.
Aku tidak gila dengan menempel foto orang lain bersamaku.
Setidaknya, Nisa kan bukan anak yang suka berbohong.
Kamu kan sudah dengar sendiri dari dia cerita yang sebenarnya.
Aku cuma kesal mendengar ikhwal suamimu.
Kalau kamu berubah pikiran.
Kamu bilang Anissa ya.
Biar semua aku yang mengurusmu.
Sekarang aku pamit dulu.
Ini untuk biaya pengobatan.
Dari Anissa.

Nisa nggak mau kawin.
Nanti nasib Nisa seperti ibu.
Bicara kok nggak dipikirin dulu.
Nasib orang itu lain-lain, Nisa.
Memangnya kenapa dengan nasib ibu?
Ibu memang ditelantarkan oleh ayahmu.
Secara jujur Ibu katakan.
Apalagi melihat keadaanmu seperti sekarang ini, Nisa.
Selama Nisa di sana,
Pernah nggak ayah pulang?
Walau cuma semenit saja.
Jawaban ibu belum berubah, Nisa.
Walaupun cuma sedetik.
Kita tengok ayah yuk.
Bu.
kita tidak bisa berpikir pikir
Kita yang disalahkan.
Disalahkan sama siapa?
Kita harus mencari dia di mana?
Seharusnya dia dong yang mencari kita di sini.
Dia akan tahu alamat sini.
Dia akan tahu rumah ibu.
Makanya ibu nggak pindah rumah.
Supaya ayahmu nggak kehilangan jejak.
Kamu kangen dengan ayahmu.
Kangen itu seperti apa sih, Bu?
Sudahlah, kamu harus pulang, Nisa. Sudah jam berapa ini?
Saya pengen tidur di sini sama ibu.
Pok, jemput, Pok.
Pok. Nyebut, Pok.
Aduh, gue udah gak.
Orang.
boleh kan bu
Bu.
Bu, ini Nisa, Bu.
Ibu saya kenapa?
Nggak tahu ya.
Tadi sih habis telepon.
Tapi terus tiba-tiba jadi begini.
ibu ini bisa bu
tolong jaga ibu saya sebentar ya